Sekarang mah mau itu mau istirahat, udah kecapean. Kalau bisa mah.
Gitu. Ya kalau nggak bisa maka masih kuat mah gitu.
Teras we ngeureuyeuh Abah teh. Saat matahari mulai memancarkan sinarnya, saat itulah Abah.
Taryo bersiap memulai hari. Dibantu istrinya Emak Manah, ia berjalan ke rumah tetangganya.
Iep untuk mengambil barang dagangan. Setiap hari Abah Taryo harus membawa sekitar
Biji cilok untuk dijual keliling. Total yang harus dipikul sekitar 25 kg. Di usianya yang sudah
Menginjak kepala delapan, pikulan cilok ayam tumpuan rezekinya ini semakin berat dan melelahkan.
Saat lelah, Abah kerap beristirahat di tempat seadanya. Seperti hari ini, emperan toko yang
Tutup jadi tempatnya bersandar. Ia pun mencoba mengatur napas, berharap pegal di sekujur tubuhnya.
Hilang walau sesaat. Sekali jalan.
Kali istirahat begini, Bah? Ada 10 kali, ada 5 hari, nggak tentu. Gitu. Rasa nyeri di pinggang Abah bukan
Muncul tanpa sebab. 8 bulan lalu, ia pernah terjatuh karena ditabrak sepeda motor yang melintas.
Kencang saat tengah berjualan. Pinggangnya terbentur benda keras. Hingga kini rasa sakit akibat kecelakaan.
Kerap muncul. Apalagi gini. Mikul.
Full. Jadi.
Mau malik gitu, motor datang, perempuan duaan yang itu teh, yang nabrak, yang nyerempet.
Tapi enggak itu, enggak apa-apa banget. Tapi yang itunya kabur, yang nyerempet.
Kabur. Atau si dua.

Abah Taryo juga terkadang harus menemui pengalaman pahit lain.
Tuhan memang selalu punya cara menolong umatnya dari tengah kesulitan.
Terlebih mereka yang mau berusaha.
Dagangan Abah laris manis.
Diserbu para pelancong yang sedang mampir di toko oleh-oleh khas Garut.
Rupiah demi rupiah yang ia kumpulkan inilah yang jadi penyemangatnya.
Demi memenuhi kebutuhan keluarga.
Pulang dari berjualan, Abah harus menempuh jarak hingga 5 km.
Untuk menuju rumahnya di Kampung Cikalong.
Desa Tanjung Sari, Kecamatan Karangpawitan, Garut.
Ia bahkan harus melewati jalan menanjak yang kerap licin di kala hujan.
Jika musim hujan semakin deras.
Ia kerap pulang malam hari karena harus berteduh seharian.
Pulang bekerja, Abah mampir ke warung untuk membeli bahan makanan.
Keuntungan bersih 20.000 hari ini.
Bisa ia gunakan untuk berbelanja.
Kalau dagangan sedang sepi,
Ia terpaksa berhutang demi bisa makan.
Di rumah sudah ada sang istri.
Emak Manah yang menyambut Abah.
Emak bersyukur malam ini ada yang bisa ia masak untuk makan malam.
Meski hanya bahan-bahan sederhana.
Sebelum memasak, emak sempatkan memijit sang suami.
Ini bukan hanya untuk membantu Abah mengurangi rasa lelah di badan.
Tapi bagi emak,
Ini sebagai bakti dan bukti cintanya pada suami.
Sesungguhnya Mamanah berharap Abah Taryo bisa istirahat di rumah.
Dan tak perlu susah payah mencari nafkah di masa tuanya.
Maksakeun we Abah teh kumaha.
Ku pangabutuh ka Abah.
Segalanya gitu, segala kekurangan.
Mau itu, mau istirahat.
Kalau bisa mah.
Kalau nggak bisa maka.
Masih kuat mah.
saya ingin menikah
saya ingin menikah
saya ingin menikah

Dari pernikahannya, Abah Taryo dan Emak Manah dikaruniai

Tapi kini hanya 4 anak yang tersisa.
Anak pertama meninggal saat bayi.
Sedangkan anak kelimanya meninggal sesaat setelah melahirkan akibat tumor ganas.
Meski juga hidup pas-pasan.
Anak cucu Abah dan Emak sebenarnya sudah berkali-kali mengajak mereka tinggal bersama.
Demi mengurangi beban di masa tua.
Sebenarnya aku pengen bahagiain orang tua. Semoga Abah sama selalu sehat, panjang umurnya. Mudah.
Ka anak abdi, abdi.
Ka mama abdi sadaya.

Menyerap akhirat.
semoga ibu yang diberi kemampuan
Di Cina di.
Паняватна.
Anak abdi-abdi sadaya.
Ya Allah. Allah.
Allah ya Rahman ya Rahim.